Masih gak nyangka, Wan.
Kamu bayangin, laku terjual 60 set. 60 set.
Desa TKW belanja panci 120 juta.
Belum pernah kita melakukan penjualan sebanyak ini.
Iya Teh, tadi begitu datang.
Saya lihat yang hadir bapak-bapak semua.
Saya pesimis, Teh. Ini mah nggak ada yang beli.
Eh, ternyata hampir semua bapak-bapak pada antusias mau beli.
Mendingan kita demo masak di desa-desa TKW.
Iya Teh, bisa liburan ke Bandung.
Mari Pak Dadang, Pak Akum, Pak Ustadz.
Si Aceng di rumah Idoy, Mak.
Nemenin Idoi.
2 hari Jeniper tidak masuk sekolah.
Makanya Aceng mau coba bujukin, bantuin Idoi.
Oh, bagus kalau begitu.
Tumben dia perhatian sama orang lain.
Emak jadi tenang.
Ya udah, kalau begitu mak permisi ya.
Kum, Dang, Met.
Aku sopan.
Cut, aku tuh sebenarnya lagi galau.
Momsnya aku itu nyuruh-nyuruh aku supaya aku itu fokus, fokus, fokus buat jadi penulis.
Padahal waktu kemarin aku selesai bab 1, mamsnya aku bilang kalau tulisannya aku itu jelek.
Kan aku jadi bingung.
Padahal ya, kamu tahu kan kalau aku yang ngebikin buku panduan itu.
Emang buku panduan beneran kamu yang tulis ya?
Kok kata-katanya mirip yang diomongin sama Ciyoyo setiap hari ya?
Ih, aku tahu yang tulis, tapi emang mamsnya aku yang ngomong.
Terus tinggal aku ketik deh.
Itu mah namanya ngerapiin.
Enggak dong, Encut.
Itu namanya aku itu jadi penulis buku panduan TKW.
Kamu kan yang ngetik.
Berarti kamu juru ketik, bukan penulis.
Kamu juru ketik yang bagus.
Encut, kamu tuh nyebelin bingit.
Masa bilang kalau aku itu juru ketik? Jelas-jelas aku itu penulis.
Aku pokoknya penulis bukan juru ketik.
Ih, aku sebel sama kamu.
Kamu udah lama gak ngobrol sama aku malah jadi jahat.
Yang cucu omongin teh kenyataan, bukan kejahatan.
Encut nyebelin, gak asik diajak ngobrol.
Kesambet setannya Kokom.
Moms, Tante Ngkom udah jadi setan.
Astagfirullahaladzim, kamu tuh kalau ngomong suka sembarangan.
Maksud mama kenapa kamu cemberut kayak si Kokom ketularan ih?
Berarti Mams yang ngomongnya sembarangan.
Orang tadi Mams bilang aku kesambet setannya Tante Ngkom.
Pokoknya sekarang aku udah sebel sama kamu.
Kamu jahat sama aku.
Itu biarin aja dia mah.
Gak usah dipikirin, gak apa-apa.
Tapi cucu teh jadi gak enak atuh, Ce.
Harus ada berantemnya.
Kalau sahabat adem-adem aja mah namanya bukan sahabat.
Justru harus ada tuh yang berantem-berantem gitu.
Biar hubungannya semakin erat.
Tahu nggak, Cu?
Tenang aja kamu mah.
Ini, Pak, minumannya.
Terima kasih sayang.
Sayang, kita nggak keluar-keluar rumah.
Kalau ada perlu, kita keluar, Pa.
Sekarang kita keluar.
Ada perlu apa kita keluar, Pa?
Ya kita perlu keluar sayang.
Papa aja deh yang keluar.
Jeniper di sini.
Karena Jeniper nggak perlu keluar.
Tapi Papa jangan pergi ke mana-mana.
Karena papa nggak perlu pergi ke mana-mana.
Pak, tehnya minum dulu.
Terima kasih, sayang.
Masih gak nyangka, Wan.
Kamu.
Bayangin, laku terjual 60 set. 60 set 120 juta. Desa TKW belanja panci 120 juta. Belum pernah kita.
Melakukan penjualan sebanyak ini? Iya Teh, tadi begitu datang, saya lihat yang hadir bapak-bapak semua. Saya
Pesimis teh, ini mah nggak ada yang beli. Eh, ternyata hampir semua bapak-bapak pada antusias mau beli.
Mendingan kita demo masak di desa-desa TKW. Iya Teh, bisa liburan ke Bali nih bonusnya. Bener banget tuh.
Terus kita ke Lombok, terus kita nanti ke Raja Ampat gimana? Wah, enak Bagus banget.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Kang Dadang. Assalamualaikum, Doi. Waalaikumsalam.
Mana? Saya nanya sama kamu, Aceng mana? Saya juga nanya sama kamu, Kum. Aceng tadi ke sini? Enggak.
Dari tadi? Baru, Kang Dadang. Tadi saya di dalam sama Jennifer. Enggak, maksudnya dari tadi si Aceng tidak.
Sini. Sampai sekarang juga nggak ke sini, Kang Dadang.
Ke mana nya? Ya nggak tahu saya, Kum. Saya nanya sama diri saya. Kamu mah aneh, Kum.
Oh, pantesan. Si Aceh gampang banget disuruh ke sini.
Rencana itu anak. Kum, kalau kamu nanya sama diri sendiri, yang ngejawab siapa, Kum?
Tapi saya masih belum percaya, Dewan. 120 juta. Pantas saja mereka disebut pahlawan.
Devisa. Kalau saja ada 1000 desa seperti Ciraos ini, perekonomian pasti bergerak. Iya, bener banget tuh. Bener.
Hei manis. Eh, Aceng. Udah selesai demonya? Udah, A.